Kericuhan kembali mewarnai duel Persib Bandung kontra Persija Jakarta.
Kali ini pada lanjutan Liga 1 Indonesia di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Sabtu malam.
Video ini beredar di salah satu akun media sosial yang diunggah oleh pemilik akun Facebook Listia Ningsih.
Pada duel yang berakhir imbang 1-1 ini, Kapten Persija Ismet Sofyan dan bek tuan rumah Vladimir Vujovic.
Sempat berseteru di babak pertama.
Insiden ini memicu kemarahan suporter Persib.
Bambang Pamungkas sempat mencoba ke tengah lapangan untuk melerai, namun kericuhan tetap meluas hingga ke tribun penonton.
Terjadi pelemparan botol-botol berisi air hingga flare yang menyala dari arah tribun.
Beberapa tim official Persija juga dilaporkan menjadi korban pemukulan oknum supporter Persib.
Ya, untuk mengetahui lebih detail soal kericuhan yang terjadi di Stadion Gelora Bandung Lautan Api semalam,
Kami telah terhubung dengan Ardi Cahyoko selaku asisten manajer Persija Jakarta.
Halo, selamat siang Pak Ardi.
Ya Pak Ardi, bisa diceritakan sedikit bagaimana sebenarnya kronologis insiden semalam nih Pak?
Oke, kalau kita lihat mungkin bisa ada siapa.
Siaran TV ataupun di medsos.
Jadi benar, mungkin yang memicu kegiatan ataupun keributan tersebut ini terjadi pada saat babak pertama.
Karena kapten dari Persija yaitu Ismet Sofyan, pada saat di daerah kita, di gawang kita, dia dipukul oleh pemain belakang dari Persib.
Mulai dari situ.
Seolah-olah kenapa dari via wasit yang terdiri dari 4 wasit di situ kok tidak ada yang melihat.
Itu yang sangat mengecewakan.
Iya Pak Ardi, itu kan tadi terjadi pada di babak pertama gitu.
Dan kita tahu setelah laga usai juga terjadi kericuhan ini, bagaimana Pak Ardi?
Kalau efek kericuan dari terakhir yang pada saat babak kedua selesai, memang dari pihak kami, Ismed Sofyan protes.
Wasit dan minta untuk diklarifikasi oleh pemain belakang Persib tersebut.
Tapi dia kelihatannya mungkin tidak mengakui atau gimana.
Ya, di situ terjadi clash lah, keributan.
Itu mungkin memicu para supporter dari Persib yang seluruhnya Persib.
Supporter dari Persib di stadion itu mungkin 35 ribu lebih.
Nah itu ya menyerang kita semuanya.
Nah, Pak Ardi, ini juga ada isu yang beredar.
Bahwa adanya pemukulan terhadap ofisial Persija.
Ini bisakah Anda konfirmasi apakah ini benar atau tidak, Pak?
Jadi saya sendiri kan di sana.
Saya juga ada di dalam bersama sama pemain di sana.
Jadi pada saat kita masuk mau ke ruang ganti.
Kita sudah di backup oleh polisi.
Itu ada beberapa supporter yang sempat turun masuk ke dalam area yang harusnya steril.
Pihak panpel kenapa bisa seperti itu gitu.
Jadi dia bisa masuk.
Kemudian pelatih fisik saya kena dipukul.
Dan kitman saya kena juga, dipukul juga.
Jadi ada dua official dari Persija yang terkena pukulan gitu ya, Pak ya?
Jadi sudah kita foto juga.
Ya mungkin saya dalam hal ini akan melakukan protes.
Protes dalam arti ya kita akan membuat surat keberatan lah.
Nanti ke LIB.
Pak, ini selanjutnya langkah apa yang akan diambil Persija nih Pak?
Terkait peristiwa semalam.
Kalau sebenarnya himbauan dari kedua supporter antara.
Ini kan ceritanya sudah lama ya, mungkin musuh bebuyutan lah.
Saya rasa dari kita, dari pihak Persija, dari manajemen kita juga sudah melakukan rekonsiliasi.
Kemudian sudah berbicara baik baik dengan pihak.
Sudah terjalin sebenarnya.
Ya, tapi mungkin ada oknum-oknum saja.
Itu yang membuat kericuhan tersebut.
Tapi ke depan tetap.
Kita tetap akan kita jalin antara dua supporter ini.
Dan kita juga sudah instruksikan ke pimpinan Jackmania.
Kita lebih bersikap dewasa.
Kita bisa lebih kreatif lagi.
Kita sambut dengan.
Kreativitas kita dan inovatif daripada The Jack.
Ya Pak Ardi, ini selain juga kita tahu adanya kericuhan dan pemukulan terhadap oknum Persija.
Ini juga apakah Persija akan melayangkan seperti surat protes gitu, Pak?
Terkait ya terjadinya insiden antara Ismed Sofyan juga gitu, Pak?
Ya, yang pemukulan terutama ya.
Pemukulan nanti kita buat surat memang.
Kemarin sudah kita bicarakan nanti dari pihak manajemen.
Kita akan layangkan surat untuk surat protes tersebut.
Bagaimana dengan laporan ke kepolisian, Pak?
Mungkin terkait dengan pemukulan ini juga akan dilanjutkan ke pihak kepolisian?
Oh enggak, kalau sampai sejauh itu tidak.
Jadi kita hanya ke pihak penyelenggara saja.
Dalam hal ini karena kejadian pemukulan itu.
Makanya saya sayangkan panpel kenapa bisa seperti itu.
Kecolongan seperti itu. Gitu.
Jadi untuk memberikan peringatan saja nanti.
Oke, baiklah, terima kasih.
Ardi Cahyoko selaku asisten manajer Persija Jakarta.
Terima kasih, Pak.